Posisi dengan Fadil? Jawab! Do, makin lama omongan lo makin ngaco. Kenapa sih?
Lu seneng banget gangguin gue. Gue dan Kamila ke sini sedang liburan.
Sedang bersenang-senang. Jadi sekarang gue minta lo pergi dari sini. Oh, jadi lo ngusir gue sekarang? Iya, jelas gue usir lo. Oke, lo boleh ngusir gue. Silakan.
kan tadi edo juga mau ke kamarnya taufan
Fadil lagi? Ini tadi ibu lupa tanya sama Fadil. Edo udah datang apa belum gitu loh. Edo? Edo ngapain ke sana, Bu? Mau bikin masalah lagi? Tuh, jangan buruk sangka.
Angka dulu. Justru.
Ketinggalan di rumah. Loh, memangnya kapan Edo ke rumahnya Bu
Kan tadi Edo juga mau ke kamarnya Tovan. Dia juga mau jenguk Tovan. Nggak ketemu? Edo ke kamar Taufan? Enggak tuh, Bu. Loh, gimana sih? Tadi Edo itu mau jenguk Taufan.
Kebetulan kan lagi ada kalian di dalam.
Nah, Ibu suruh masuk aja.
Kenapa dia nggak jadi masuk ya?
Ya ampun, Ibu.
Tahu gitu kan biar Laras sama Haris aja nganterin cincin itu, Bu.
Daripada kita ngerepotin Edo.
Orang tadi Edonya sendiri yang menawarkan diri kok.
Ya udah, ibu kasih tahu aja alamatnya ke dia.
Lagian, Ibu sama Bu Ambar sudah cemas.
Takut gara-gara cincin kawin itu ketinggalan.
Nanti timbul masalah lagi di antara mereka.
Kalian tahu kan?
Kalau Kamila sama Fadil itu sekarang sedang tegangan tinggi?
Masalah kecil aja bisa jadi besar.
Udah ah, ibu mau telepon Fadil dulu.

jangan apa apa yuk kura kuranya family schedule

Maksud kamu?
kebetulan berharga mah
kau nanyain ini ragi anjay
kau berhasil minta estosa
Mendengar pembicaraan soal sandiwaranya Tovan dan Fadil.
Maksud kamu, Edo mendengarkan pembicaraan kita begitu?
Saat kita ada di ruangan Taufan, aku merasa seperti ada orang yang memperhatikan kita.
Tapi saat aku menoleh ke pintu, nggak ada orang di sana.
Hanya aja pintunya sedikit terbuka.
Kalau benar saat itu Edo mendengar pembicaraan kita, bisa gawat ini, Riz.
Gimana nih, Riz? Kalau Edo benar-benar mendengar pembicaraan kita, ini bisa gawat, Riz. Ini gawat.
Makin lama gue makin pusing menghadapi istri.
Suka ngambek banget.
Setelah itu mengurung diri.
Entah mengurung diri di kamar lo atau di kamar di rumah papa lo.
Bahkan di kamar hotel.
Selamat sore, Pak. Mau pesan apa? Oh.
Saya pesen ini ya, Mbak ya.
Baik, untuk berapa porsi, Pak?
Tapi yang satunya saya minta tolong antarkan ke kamar.
Udah itu aja.
Tunggu ya, Pak.
Eyang Tini.
Halo Fadil, ini Eyang telepon kamu.
Soalnya Eyang nggak mau Kamila dengar.
Ada apa ya?
Begini Fadil, ini soal cincin kawin kamu.
Iya, cincin kamu ketinggalan kan?
Iya, Eyang, benar.
Nah, kebetulan tadi Edo datang ke rumah.
Terus dia menawarkan diri untuk mengantarkan cincin itu.
Edo mengantarkan cincin.
Soalnya Eyang takut kamu sama Kamila berantem hanya karena soal cincin itu.
Emangnya Edo belum datang?
Belum, Eyang. Mungkin sebentar lagi.
Fadil, lain kali jangan disepelekan soal cincin ini.
Ya, cincin kawin itu adalah salah satu benda sakral yang harus terus kamu kenakan.
Karena cincin ini simbol hubungan kalian.
Apalagi liburan ini kan acara spesial buat kalian.
Ya udah, rukun-rukun sama Kamila di sana ya.
Maafin gue, Dil. Gue pikir Kamila yang terlalu ngambekan.
Ternyata gue yang terlalu meremehkan arti dari pernikahan.
Gua gak nyangka sebuah cincin bisa begitu pentingnya.
Ini kan yang lo cari?
Dia di kamar.
dia di kamar
Jadi gue terlambat dong.
Kamila pasti sekarang lagi marah.
Karena lo lupa pakai cincin kawinnya.
Makanya gue datang ke sini.
Nggak ada kata terlambat.
Semua bisa diperbaiki.
Sebelum gue ngasih cincin itu.
Gue mau tanya satu hal sama lo.
Sandiwara apa yang sedang lu mainkan?
Dengan saudara kembar lo.
Sandiwara apa maksud lu?
Udah deh, jawab aja deh.
Gue sama sekali nggak ngerti.
Udah sini cincinnya.
Mau lo tuh apa sih, Do?
Lo mau mengacaukan rumah tangga gue?
Kalau memang maunya gitu.
Sorry, gue gak punya banyak waktu.
Karena tanpa lo tambahin,
Masalah gue udah banyak bertumpuk.
Masalah itu.
Numpuk karena lo bikin sendiri masalah itu.
Kenapa lu bersandiwara di depan Kamila?
Lu nggak usah pura-pura deh.
Gue juga udah tahu.
Apa yang terjadi di antara lu dengan saudara kembar lu?
Yang terbaring koma di rumah.
Itu bukan Taufan.
Orang yang terbaring koma di rumah lo adalah Fadil.
Saudara kembar lo sendiri, ya kan?
Dan orang bernama Tovan.
itu sedang duduk di depan gue

tapi dia bukan tovan
Adil.
Tapi lu Tovan.
Enggak, lo salah.
Udah lah, Van. Lu nggak usah pura-pura lagi, ngaku aja.
Kalau gue nggak langsung denger sendiri pas lagi di rumah.
Gue langsung denger dari dokter Effendi.
Dan dia bilang.
Semoga Fadil cepat sadar.
Dan sekarang gue bingung deh.
Yang terbaring koma itu kan sebenarnya Tovan.
Sekarang gue mau tanya lagi satu hal sama lo.
Kenapa lo ngelakuin semua ini?
Apa maksud lu bertukar posisi dengan Fadil?
Gue dan Kamila ke sini sedang liburan.
Kami sedang bersenang-senang.
Jadi sekarang gue minta lo pergi dari sini.
Jadi lu ngusir gue sekarang?
Jelas gue usir lo.
Lu boleh ngusir gua.
Silakan, lu boleh usir gua.
Tapi setelah gue ngebongkar semua kebohongan lu di depan Kamila.
Mau ke mana lo, Dok?
Ke tempatnya Kamila.
Lo jangan macam-macam.
Lu yang jangan macam-macam sama gua.
Do, apa yang lo sangka tadi itu semuanya salah.
Jadi tolong jangan mengacaukan semuanya.
Karena gue gak mau masalah dalam keluarga gue semakin bertumpuk.
Dan gue juga gak mau lo macem-macem sama Kamila.
Justru masalah ini akan tambah besar.
Kalau dibiarin aja.
Dan gue gak mau Kamila disakitin lagi.
Apalagi orang yang menyakiti itu adalah lu.
Edo, tunggu, Do.